Halo pemirsa, tahu nggak sih bahwa sampai saat ini tarif KRL masih disubsidi oleh pemerintah?
Tahun 2021, subsidi pemerintah untuk tarif KRL bahkan mencapai lebih dari 2 triliun rupiah.
Nah, guna menjadikan subsidi ini tepat sasaran, maka rencananya pada tahun 2023 nanti
Pemerintah akan menyesuaikan tarif KRL.
Jadi bagi mereka yang berada di kelas ekonomi menengah hingga ke atas atau orang kaya.
Tarif KRL akan dinaikkan.
Wah, kira-kira bagaimana ya tanggapan masyarakat? Yuk kita cari tahu.
Pengguna setia ya Pak ya.
Nah, Bapak udah pernah dengar belum sih informasi bahwa di tahun 2023 nanti akan ada kenaikan tarif KRL?
Utamanya untuk mereka yang merupakan orang kaya.
Dengar juga, baru dengar sih dari Mbak.
Sudah, Mbak, sudah.
Jujur aku belum pernah dengar.
Belum sih, belum tahu sih, Kak.
Tapi kalau misalkan ada peraturan seperti itu aku setuju sih.
Menurut saya KRL.
Sendiri kan harusnya dipakai untuk semua kalangan kan ya.
Sesuai canangan Pemprov atau pemerintah, kita itu angkutan umum itu yang diutamakan.
Bingung aja sih, Mbak.
Gimana caranya membedakan orang itu kaya atau sorry miskin gitu ya.
Dibilang setuju boleh juga.
Mungkin bisa membantu subsidi buat teman-teman yang menengah ke bawah.
Misalnya dia nggak ikut kereta, pasti dia kembali lagi ke mobil pribadi.
Kan percuma, sedangkan kan kita digalakan untuk angkutan umum kan.
Transportasi umum untuk kita semua.
Ya Mbak ya.
Jadi mengorbankan mobil pribadi yang di rumah untuk naik angkutan yang lebih enak.
Itu aja bagi saya, nggak usah lah.
Merupakan concern penting dari pihak pemerintah karena pengen subsidinya itu tepat sasaran untuk mereka yang membutuhkan.
Masukan dari kakak gimana sih supaya subsidi dari pemerintah itu bisa tepat sasaran gitu?
Mungkin kalau menurut aku pemerintah pasti kan punya data dari BPS atau gimana gitu ya.
Jadi subsidi itu harusnya juga dilihat dulu.
Mungkin pakai data lah Mbak ya, seperti kayak bantuan BLT atau apa.
Oke, nah aku mau nanya nih, sekarang kalau misalnya naik KRL, menurutmu tarifnya sudah pas segitu?
Atau sebenarnya boleh-boleh aja sih naik asal nggak terlalu tinggi harganya?
Kalau menurutku yang sekarang sih udah pas.
Nggak usah naik lagi.
nggak usah naik lagi
Mungkin bisa lah sedikit yang istilah, tapi nggak terlalu besar ya.
Sesuai kantong lah ya.
Tapi harus ada fasilitas-fasilitas lagi.
Terima kasih banyak ya, Bapak.